Saat ini yang Anda saksikan adalah Ade Komarudin, Ketua DPR RI, yang tengah mengunjungi kediaman Ibu Megawati Soekarno Putri Jalan Teuku Umar.
Kita dengar bersama bagaimana statement dari Ade Komarudin.
Ada tadi, sudah dijawab oleh Pak Akom, tidak ada membahas mengenai masalah teknis, mengenai masalah percaturan perpolitikan secara detail itu tidak ada.
Justru beliau ingin berbicara dari hati ke hati dengan Ibu Ketua Umum secara kekeluargaan.
Dan beliau sebagai yang lebih muda tentu ingin seperti ini, dalam hal seperti ini bagaimana pandangan daripada ketua umum.
Dan Ibu Ketua Umum menyampaikan dengan sangat bijaksana sekali, beliau menyampaikan bahwa apa pun kita harus jalani, tetapi kita harus mengikuti aturan yang ada.
Dan tentunya permasalahan di dalam internal Partai Golkar tentunya PDI Perjuangan tentu tidak ingin mencampuri dalam hal seperti itu.
Jadi sekali lagi tidak ada dalam hal teknis kita berbicara hal-hal yang secara detail seperti itu.
Terima kasih, Putri.
Setahu saya, tadi Ba'da Jumat Pak Ical itu bertemu dengan Pak Akbar Tanjung.
Setahu saya memang setelah itu ada agenda rapat Dewan Pertimbangan.
Saya juga harus ikut rapat.
Tapi saya sudah izin.
Pak Ketua Dewan Pembina, Pak Aburizal Bakrie, saya mau silaturahim dengan Ibu sekarang ini.
Pasti saya tidak bisa hadir.
Saya sampaikan kepada beliau.
Nah, keputusannya tanyakan langsung kepada beliau.
Beliau mengadakan rapat setahu saya di Bakrie Tower dengan seluruh Dewan Pembina.
Dan tadi pertemuan dengan Pak Akbar Tanjung juga.
Saya tidak pada posisi, bahkan saya minta izin tadi.
Mungkin pas saya ada memang jadwal harus silaturahim ke ibu, pas juga ada rapat Dewan Pembina.
Saya bilang kayaknya kurang elok juga rapat Dewan Pembina membahas saya dan saya hadir.
Biarkan para senior di Dewan Pembina itu, kebetulan saya wakil ketua Dewan Pembina.
Ya, memutuskan sendiri, mengambil kebijakan sendiri, dan saya percaya.
Mereka akan memutuskan sesuatu yang lebih baik buat negeri ini dan buat Partai Golkar juga.
Ketua Dewan Perwakilan Rakyat DPR RI yang.
Saat ini diisi oleh Ade Komarudin.

Megawati Soekarno.
Putri yang disebutkan untuk berselancar.
Umar. Disebutkan ada kata-kata menarik bahwa tadi Megawati menyatakan satu hal yang tampaknya flat ya.
Jadi apa pun kita harus jalani menurut Megawati. Namun Megawati Soekarno Putri tidak ingin mencampuri urusan internal Golkar.
Pasti tidak lepas dari wacana bahwa Setia Novanto yang juga sudah bersafari politik.
Bahkan juga diundang ke Istana Negara, tampaknya hampir pasti memang akan kembali lagi ke posisi ketua DPR.
Kita mungkin pernah lupa.
Atau kita sempat lupa bahwa.
Setia Novanto adalah orang yang disebut-sebut.
Dalam skandal Papa Minta Saham.
Terkait dengan saham.
Raksasa tambang asal Amerika Serikat.
Kita tidak boleh lupa. Dan selanjutnya.
Juga Ade Komarudin dalam pernyataan singkat.
Tadi menyatakan bahwa.
Ba'da Jumat menyatakan ada pertemuan.
Antara Aburizal Bakrie di Bakrie Tower.
Dan di situ juga ada pertimbangan.
Ataupun juga ada rapat.
Sementara pada saat bersamaan.
Menurut Akom ataupun Ade Komarudin.
Dia sudah berjanji untuk bersilaturahmi kepada.
Dan dia juga mengatakan tidak elok tampaknya.
Kalau dia yang mungkin menjadi sosok.
Dibicarakan dalam rapat Dewan Pertimbangan.
Partai Golkar tersebut juga hadir di sana.
Jadi Bakrie Tower akan menjadi.
Kunci terakhir. Apakah benar?
Setya Novanto akan kembali.
Menduduki Ketua DPR RI.
Yang pernah juga tersangkut skandal.
Papa minta saham Freeport.
Dan Ade Komarudin kemudian lengser.
Atau kita tunggu saja bagaimana.
Akhir dari Dewan Pertimbangan tersebut.
Tadi Ade Komarudin menyatakan bahwa.
Biarlah senior yang memutuskan.
Jadi Ade Komarudin merasa.
Dia lebih junior tampaknya.